Sebagai perantara tempat pencucian uang Taat Pribadi selama ini.
Tim Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur Rabu sore menangkap.
Seorang warga keturunan India berinisial SPM alias VJ yang berdomisili di Jakarta.
Vijay yang mengaku sebagai direktur operasional perusahaan logam mulia.
Diduga menerima aliran dana dari Taat Pribadi sebesar 2 miliar rupiah melalui Suryono.
Suryono sendiri merupakan satu di antara Sultan Agung.
Yang sebelumnya sudah ditangkap oleh Polda Jawa Timur untuk kasus penipuan. Ya, dia sebagai direktur salah satu PT ya, PT Logam Mulia di Jakarta. Dan tadi siang sudah kita bawa ke Surabaya dan.
Sedang dilakukan pemeriksaan. Sementara pemeriksaan Marwah Daud Ibrahim selaku Ketua Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Gagal untuk kedua kalinya.
Hingga Rabu sore, Marwah Daud Ibrahim tidak hadir memenuhi panggilan tim penyidik.
Menurut kuasa hukum Marwah, Daud Ibrahim, Marwah tidak hadir karena tidak bisa dihubungi.
Konfirmasi ke Polda belum?
Tadi barusan telepon Pak Cecep, iya memang dipanggil ternyata. Ini tadi agendanya apa? Pemeriksaan.
Tambahan. Buat siapa itu? Rumah. Artinya.
Polda Jatim.
pemarwahnya di telepon bisa gak pak